Akhirnya gue bisa tunangan juga.
Sama anak pejabat.
Hari ini gue tunangan nih.
Kok ayah nggak datang sih?
Sampai malam gitu loh.
Bisa tercapai lagi.
Mereka bakalan jadian lagi.
Kalau demi Raka dan Cahaya.
Peluk-peluk ayah segala.
Orang khawatir aja.
Ini masuk angin kali.
Badanku pada sakit.
Pak, Bapak kenapa, Pak? Hah?
Pegang. Panas lah.
Bapak kok badannya panas sih, Pak?
Bapak masuk angin ya?
Mungkin ini karena cuacanya nggak enak mungkin.
Pada begini pada nggak enak badan bapak.
Ya udah, ayah kerokin ya, Pak.
Ayah ambil minyak angin dulu, Bapak.
Buka bajunya dulu sebentar ya.

Di sini nih biasanya nih.
Aduh, Bapak merah, Pak. Aku.
di situ panjang
Kamu, Ayah. Kamu itu.
Sudah seperti anak bapak sendiri.
Sekali.
Ngecewain kamu.
Cuma ini mungkin mau flu jadi hidungnya agak-agak mampet.
Bapak matanya merah lagi, Pak.
Angin kan suka bikin mata merah.
Bapak tuh aneh kok nanyanya seperti itu sih, Pak.
Bapak ini kan bapaknya ayah, keluarganya ayah satu-satunya.
Kalau bapak bukan keluarga kamu.
Pasti benci sama Bapak.
Karena Bapak orangnya suka ngerepotin kamu.
Pokoknya bapak ini bapaknya ayah.
Pokoknya ayah sayang sama Bapak.
Udah, Bapak tuh jangan mikir yang macem-macem.
Sini ayah kerokin lagi.
Kamu, Ayah. Gak akan. Pokoknya Papa nggak akan.
ke foiampun kamu bisa tuan ke willy
Bapak. Pokoknya Bapak selalu lindungi.
Kamu. Kamu ini cuma milik Bapak.
Papa satu-satunya. Apa
Pun yang terjadi, Ayah.
Akhirnya gue bisa tunangan juga sama anak pejabat.
Hari ini gue tunangan nih.
Tapi Ayah mana nih? Aduh, kok Ayah nggak dateng sih?
Kalau sampai ayah nggak datang,
Saya udah siap.
Ingat ya, kita harus rahasiakan semua ini. Satu orang pun nggak boleh tahu.
Kita udah telat. Yuk.
Loh, ini lampu is dead lagi, is dead lagi.
Mati-mati terus dari kemarin, mati-mati.
Bikin aib bangkrut apa?
Kependekan deh kursi.
You very, very long ya, huh? Lelet you ya.
You ambilin kursi di depan, ada kursi yang lebih tinggi.
I butuh kursi yang tinggi, I.
Buat apaan sih?
Udah ambil kursi, nunggu apa lagi?
Mana sih jalannya nggak bener?
Aduh, buru-buru ini Raka.
Buru-buru ya buru-buru. Pelan-pelan.
Cepet ya, nanti kita terlambat loh.
Lagi buru-buru ya?
Telat nih.
Saya harus buru-buru, Non.
Mau ke mana sih? Cantik banget loh.
Iya, saya nggak bisa cerita sekarang, Non. Buru-buru sekali.
Mungkin mereka mau pergi kencan kali.
You ini kok very very long. You ambil kursi di mana?

Talita, you ini mundur-mundur kayak undur.
Kok muka you bete and cemberut kayak begitu? You kenapa you?
Gak ada apa-apa, Pak.
Itu yang bikin you cembetut and bete you.
Ya benar-benar nggak datang ini.
Ayah, kamu nggak peduli lagi sama aku ya.
Ayah kamu tuh di mana sih?
Agung bawa jasnya, Bos.
Jasnya jangan lupa dipakai, Bos ya.
Jasnya Agung taruh sini ya, Bos.
Agung duluan ke bawah ya, Bos.
c selamat tinggal
Terima kasih.
sarangkan diri kamu semua

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.